Terima kasih Anda masih menyaksikan After 10.
Andra, tahu nggak ada yang sedang berbahagia nih hari ini?
Adalah presiden kita, orang nomor satu di pemerintahan negeri ini.
Presiden Joko Widodo yang sedang berulang tahun.
Pastinya Jokowi kebanjiran ucapan selamat ulang tahun.
Dari berbagai kalangan termasuk dari netizen.
Mulai dari Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Relasi hingga teman Kaesang Pangarep.
Anak bungsu Joko Widodo.
Memasang cuitan selamat ulang tahun untuk Presiden Republik Indonesia.
Hari lahir Jokowi yang hanya selisih satu hari dengan ulang tahun Jakarta ini.
Juga ramai dengan harapan para netizen.
Akan masa depan Indonesia di bawah pemerintahannya.